Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah angkat suara, saudara, soal dirinya yang dikabarkan dikuntit dan dimata-matai oleh anggota Densus 88 Polri.
Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah tidak belak-belakan langsung soal bagaimana ia dikuntit oleh anggota Densus 88 di sebuah restoran di Jakarta Selatan beberapa waktu lalu.
Febri bilang penguntitan dirinya sudah menjadi urusan kelembagaan dan sudah diambil alih langsung oleh Jaksa Agung ST Burhanuddin.
Dari pemeriksaan ponsel diketahui ada pengambilan foto dan upaya profiling terhadap Jampidsus.
Ketut bilang anggota Densus telah diserahkan ke Biro Paminal Propam Mabes Polri, sementara persoalan penguntitan Jampidsus telah diselesaikan oleh Jaksa Agung dan Kapolri.
Kompas TV mendapatkan video eksklusif anggota Densus 88 Polri yang tertangkap basah karena diduga memata-matai Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah tengah diinterogasi.
Diduga saat itu ada lebih dari satu orang yang memata-matai Febri saat berada di sebuah restoran di Jakarta Selatan.
Namun hanya satu orang yang tertangkap basah oleh pengawal.
Agung membenarkan telah menyerahkan anggota Densus tersebut ke Biro Paminal Polri.
Usai gaduh Jampidsus dibuntuti Densus, Jaksa Agung ST Burhanuddin telah bertemu dengan Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo di Istana Negara hari Senin.
Presiden Jokowi mengaku tengah memanggil keduanya, namun tak menjelaskan apa hasilnya.
Kapolri, ya Kapolri ada. Pak, tadi kan Bapak Oh ya, Kapolri ya, Kapolri ada. Tanyakan ke Kapolri langsung.